Harga cabai yang melambung tinggi hingga Rp100.000 per kilogram.
Membuat petani cabai tersenyum sumringah.
Salah satunya Rakup, petani cabai asal Desa Cinandang,
Kecamatan Dawablandong, Mojokerto.
Hasil dari memanen cabai sebanyak 7 kali.
Rakup telah mampu membeli mobil jenis minibus keluaran tahun 2017.
Seharga 118 juta rupiah.
Dalam sekali panen dari 4.000 meter luas lahan yang dimilikinya,
Rakup mampu memanen cabai sebanyak 2,5 kuintal.
Harga jualnya antara 50 hingga 90 ribu rupiah per kilogramnya.
Rakup hanyalah satu dari sekian petani cabai yang mendadak jadi jutawan.
Akibat harga cabai yang melambung tinggi.
Bukan hanya petani di Desa Cinandang saja.
Juga dirasakan desa-desa lain yang menjadi sentra pertanian cabai.
Di kawasan utara Sungai Brantas, Mojokerto.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.